Bocah lelaki berinisial MF usia 15 tahun ini nekat menikahi sang kekasih NS yang masih
Berumur 16 tahun. Kedua sejoli yang masih duduk di bangku SMP ini melangsungkan resepsi pernikahan.
Di Kelurahan Wiring Palanai, Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan pada Minggu 22 Mei lalu. Sejumlah foto dan
Video yang diupload rekan dan keluarga mempelai saat menghadiri acara langsung viral dan memicu
Reaksi netizen di sosial media. Alasan menikah muda dipilih oleh mempelai pria MF karena takut.
Kekasihnya direbut orang lain. Akad nikah dilangsungkan siri setelah tidak mendapat izin.
Dari kantor urusan agama dan pemerintah setempat. Pihak KUA mengungkap bahwa berkas mempelai.
Sebelumnya sempat masuk ke kantor, namun berkas tersebut ditolak. Selanjutnya acara pernikahan.
Pun berlangsung tanpa sepengetahuan pihak KUA. Sama sekali tidak terdata. Karena pada
hari itu sejak kekasih mf berhasil menikah di kantor yang diperlukan oleh pemerintah dan pemerintah
yang diperlukan oleh pemerintah yang diperlukan oleh pemerintah yang diperlukan oleh pemerintah yang

Di bawah umur. Pernikahan dua sejoli ini dinyatakan tidak resmi secara hukum. Pihak pemerintah akan
Melakukan pertemuan dengan pihak terkait untuk menindaklanjuti pernikahan viral ini.
Zulkifli Natsir, Wajo, Sulawesi Selatan.